Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta menganjurkan masyarakat ibu kota meminimalkan kegiatan di luar rumah.
Termasuk jika warga Jakarta yang bermaksud keluar kota untuk meminimalkan potensi penularan.
Kebijakan untuk meminimalkan kegiatan di luar rumah bukan berarti kemudian masyarakat berbondong-bondong pergi meninggalkan Jakarta.
Untuk berliburan atau untuk pulang kampung.
Kami justru menganjurkan kepada masyarakat untuk tidak bepergian sama sekali.
Termasuk bepergian keluar kota, apalagi pulang kampung.
Karena kita harus memastikan bahwa warga Jakarta aman dan bila sampai terdeteksi memiliki potensi menularkan.
Dia tidak menularkan ke tempat lain, tapi lapor di sini.
Masih terbatas yang sudah dites.
Artinya di luar sana kita menyadari ada banyak yang mungkin sudah terkena virus COVID-19.
Tapi belum terkonfirmasi karena belum dites.